Kamis malam, Satres Narkoba Polres Metro Tangerang Kota kembali melakukan penggeledahan.
Di rumah stand up komedian Coki Pardede. Dalam penggeledahan bersama sang komika ini, petugas
Menemukan alat suntik dan berbagai macam obat-obatan. Barang bukti itu langsung dibawa.
Petugas untuk pemeriksaan lanjutan. Kau tunjukin dulu barangnya lah, barangnya mana? Cepetan. Coki Pardede diringkus.
Polisi pada Rabu malam di rumahnya di kawasan Cisauk, Kabupaten Tangerang, Banten. Dalam penangkapan
Ini petugas menemukan satu paket klip bening yang diduga berisi narkoba jenis sabu-sabu seberat
1 gram. Polisi juga mengamankan seorang wanita berinisial W. Kamis sore, Coki dinyatakan
Positif amfetamin dari hasil tes urinnya. Kepada petugas, sang komika mengaku ia mendapat
Barang haram itu dari rekannya berinisial W. Yang satu adalah inisialnya W. Kedua-duanya.
Warga Tangerang Selatan yang sementara sekarang ini diamankan di Polres Metro Tangerang Kota, diamankan padanya ditemukan ada narkotika jenis sabu. Kau.
Tunjukin dulu barangnya lah, barangnya mana?
Coki Pardede merupakan jebolan ajang pencarian bakat stand up komedi yang diselenggarakan oleh
Salah satu stasiun TV swasta. Hingga berita ini diturunkan, Coki masih dalam pemeriksaan intensif.
Petugas dan dijerat Undang-Undang Narkotika dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara. Tim Liputan CNN.